Becak selama ini dikenal sebagai moda angkutan rakyat yang sangat populer. Menggunakan tenaga
Manusia, becak masih terlihat lalu lalang meskipun kini jumlahnya sudah jauh berkurang. Untuk
Menggantikan tenaga kayuhan, penarik becak mengawinkan sepeda motornya dengan becak agar
Lebih ringan. Terciptalah bentor atau becak motor. Om, saya mau naik bentor, mau keliling-keliling.
Sini aja, sekitar sini. Kira-kira berapa harganya, Om? 50.000. 50.000. Iya. Oke, baiklah. Nah, di
Di Kota Makassar ini ada angkutan seperti bentor, kombinasi antara becak sebagai transportasi
Jarak dekat yang didorong dengan tenaga motor. Transportasi ini dianggap lebih efektif daripada
Ojek karena dapat menampung sekitar 2 atau 3 orang. Tidak seperti angkutan kota atau PT-PT di
Kota Makassar yang ngetem dan juga menunggu penumpang, angkutan bentor ini dianggap lebih
Efektif karena bisa langsung berangkat.
Dan ketepatan waktu itu yang menjadi salah satu faktor penting bagi para pengguna bentor seperti
Saya ini untuk bisa berkeliling sesuai dengan tujuan yang akan saya tuju nanti. Om, saya mau ini ya.
Bentor sebelumnya populer di Gorontalo, tapi di Kota Makassar, bentor mulai dikenal sekitar tahun 2000.
Silam. Meskipun popularitasnya mengalami kenaikan di tahun 2013.
Dulu trayek bentor dibatasi hanya di jalan-jalan kecil. Namun kini bentor dapat berlalu.
Lalang di jalan protokol. Banyak pengemudi bentor di Kota Makassar awalnya merupakan pengemudi becak.
Namun karena faktor usia, kini pengemudi becak beralih ke bentor. Situasi kan dulu banyak
Becak, sekarang sudah banyak bentor, kita beralih ke bentor. Alasannya apa? Karena apa? Karena tenaga sudah? Iya, tenaga sudah juga, sudah faktor usia juga lah.
Meski sudah memodifikasi angkutan dengan lebih nyaman dan mampu mengangkut 3-4 penumpang,
Pengemudi bentor masih dihadapkan pada masalah lain. Persaingan dengan angkutan lain seperti
PT, transportasi online, bis, dan ojek membuat pendapatan pengemudi bentor masih belum meningkat.
Kalau saya jam 8.30 datang di sini, sampai jam 4 pulang. Per hari berapa dapat berapa kira-kira? Ini itu tidak tentu, tidak tentu. Per hari tidak tentu. Biasa dapat.
50, 70, tergantung dari muatan saya.
Berbagai cara dilakukan untuk menarik perhatian penumpang, mulai dari menawarkan tarif yang lebih.
Terjangkau, bahkan tak jarang pemiliknya pun menghiasi bentornya dengan berbagai aksesoris.
Bentor masih menjadi pilihan alternatif warga sebagai moda transportasi. Harganya yang relatif
Terjangkau berkisar Rp10.000 untuk jarak dekat dan bisa bertambah jika jarak.
Yang ditempuh dirasa cukup jauh. Enaknya lagi, penumpang dapat menawar harga.
Jadi kita kalau dari daerah itu kita mau ke sini belanja, kan lebih memudahkan kalau lewat Bentor.
Kita kan ke sini naik mobil ini, mobil tumpangan, jadi akan lebih mudah ya kalau kita.
Naik motor aja, Kak.
Hadirnya bentor tidak hanya menambah jumlah jenis pekerjaan rakyat yakni penarik bentor, tetapi juga
Membuka lapangan kerja lain, yakni sebagai bengkel reparator dan perakitan bentor. Untuk mengawinkan.
Sepeda motor dan juga baknya, becaknya menjadi satu, menjadi bentor, itu biasanya dibutuhkan waktu.
Sekitar satu minggu. Nah, di salah satu bengkel milik warga Rappokalling, Kota Makassar, Deng Erang.
Ini biasanya para pemilik bentor ini melakukan reparasi ataupun juga bahkan.
Mereka bisa meminta bentuk ataupun juga modifikasi apa yang mereka inginkan dalam bentor.
Mereka dipasang musik misalnya, atau mungkin dipasang jok dengan warna-warni, ataupun juga.
Tendanya dihias dengan segala bentuk macam warna-warni sehingga bisa menarik minat para
Pengguna jasa bentor untuk naik ke bentor mereka. Nah, ini saya akan bertemu dengan Deng Erang dan
Sekaligus juga pengen melihat bagaimana beliau melakukan pekerjaan memasangkan sepeda motor dan juga.
Becak menjadi bentor. Assalamualaikum. Dibutuhkan modal yang cukup besar untuk menjalankan usaha.
Bentor. Jika menggunakan sepeda motor baru, harganya dapat mencapai 15 sampai 18 juta rupiah. Tapi jika sudah
Memiliki motor bekas, pemilik bentor dapat langsung mengawinkannya dengan becak. Baik.
Dimodifikasi dengan yang baru atau langsung disambung dengan becak lamanya. Di kawasan Rappokalling, Kota Makassar, Sembang Daeng.
Mampu mereparasi 10 bentor dengan harga yang bervariasi sesuai permintaan. Kalau
Dia punya paling-paling satu minggu saya kerjakan itu. Kalau dia punya kan biasa ikan seperti ini ya.
Apalagi yang ini, ya itu motor Revo misalnya, motor Revo toh, kalau yang baru 18 juta itu, 18 juta.
Hadirnya bentor di Kota Makassar menambah alternatif pilihan angkutan rakyat yang dapat dipilih warga sebagai moda transportasi.
Namun ibarat buah simalakama, banyaknya pilihan menyebabkan penurunan penumpang yang berakibat pada minimnya pendapatan.
Meski demikian, deru suara motornya masih mencerminkan semangatnya yang pantang kendor. Raff Raff Kahfi, Ahmad Syamsuddin, Makassar.